Gimana sih awal mula cerita lo jadi masinis tuh, gimana ceritanya?
Jadi awalnya tuh aku tuh sekolah kedinasan di bawah Kementerian Perhubungan.
Namanya Politeknik Perkeretaapian Indonesia di Madiun.
Pokoknya habis itu kan kita ada itu kan namanya D3 kan, Kak.
Mengambil jurusan manajemen transportasi perkeretaapian.
Manajemen Transportasi Perkereta-apian.
Terus habis itu ada seleksi nih.
Dan alhamdulillah maju-maju terus sampai tiba nih di tahap akhir nih.
Sebenarnya kalau kakak nanya sama aku pengen jadi masinis apa enggak,
Karena kan ya kita belum tahu lah ada masinis wanita gitu kan sebelumnya di.
Terus setelah itu saya ditanyakan.
Kamu kenapa nggak daftar masinis aja?
Ya buktinya sekarang pekerjaan profesional banyak juga kok yang didominasi oleh
Tadi seperti kakak bilang supir bis Transjakarta, pilot.
Kan semua udah ada ambil peran penting semua nih.
Dan alhamdulillah MRT Jakarta mempercayakan kepada kami semua para perempuan.
Tapi sempet nggak lo kayak ditawarin jadi masinis terus kayak, gitu?
Wah, boleh nih gue gitu.
It's kesempatan emas buat aku sih, Kak.
Jadi aku langsung yang wah, menarik juga nih kayak.
Wah, kayaknya aku mau coba ambil peran dalam tantangan ini.
Tapi emang belum ada ya sebelumnya cewek jadi masinis?
Dan karena memang di beritanya, di headline-nya waktu itu sih belum ada.
Dan MRT Jakarta merupakan yang pertama kali mencetuskannya.
Kayaknya anak perempuan kan biasanya kalau mau ngambil jurusan ya.
Ekonomi lah, istilah hukum yang general-general gitu ya, misalnya gitu.
Sebenarnya kalau kereta api itu aku juga belum pernah ada bayangan nih, Kak. Ah, ah.
Kita tarik mundur lagi, sebenarnya sebelumnya itu aku mau coba ke Sekolah Tinggi Transportasi Darat.
Oke. STTD di Cibitung ya. Itu sama-sama di bawah Kementerian Perhubungan nih.
Habis itu aku juga ikut tesnya dan alhamdulillah aku juga mau cerita sedikit nih, Kak.
Sebelumnya aku tes STTD tuh sendiri. Kayak kan ada tes kesehatan, keselamatan fisik yang lari, push ups gitu.
Up itu tuh aku sendiri tanpa didampingi orang tua karena ya orang tuaku dua-duanya kerja dan ya udah coba tes-tes aja gitu.
Mungkin orang tuaku di saat itu agak sedikit hopeless karena anaknya nih nggak diterima.
mungkin orang tuaku disaat itu agak sedikit hopeless karena anaknya nih nggak diterima deh

Aku bilang, "Pah, Bunda, aku mau daftar nih di STTD."
Kata orang tuaku, ya udah coba ikut aja ya.
Ya udah aku tes ikut semuanya, eh kok udah sampai tahap terakhir.
Ini tahap terakhir itu baru kita dikumpulin semua dan di situ bilang,
Mau ada sekolah perkeretaapian Indonesia pertama di Indonesia gitu.
Dan situ orang tuaku bilang kayak, "Kamu yakin mau ke Madiun?"
Kamu nggak punya keluarga di Jawa gitu?
Iya. Oke.
Setelah itu orang tuaku bilang, "Kamu yakin nggak?"
Di sana kan soalnya kita asrama 3 tahun kan, Kak.
Dan ya itulah aku baru tahu kereta api itu juga.
Mungkin kakak kira aku cita-citanya menjadi masinis atau penyuka kereta.
Tapi lu dari kecil suka nggak nih dengan namanya kereta api?
Atau mengidolakan nonton Thomas and Friends juga sama kayak anak lo misalnya.
Jadi kayak oh iya kereta, oh jadi ini.
Ya, perkeretaapian Indonesia.